Saudara, pemerintah Kota Tangerang Selatan, Banten memutus jaringan kabel udara yang menjuntai di sejumlah jalan.
Pemutusan kabel dilakukan untuk menata kawasan Tangerang Selatan.
Sebelum dilakukan pemotongan kabel, petugas sudah melakukan sosialisasi kepada pihak operator.
Agar mengganti kabel udara dengan kabel optik yang tertanam di bawah tanah.
Pemutusan jaringan kabel dilakukan langsung oleh Wakil Wali Kota Tangerang Selatan.
Bersama dengan Asosiasi Penyelenggara Jaringan Telekomunikasi serta beberapa kepala dinas terkait.
Sebelumnya, pemutusan jaringan kabel udara dilakukan di sepanjang jalan yang masuk ke lingkungan Kecamatan Ciputat.